Anda kembali di CNN Indonesia News Report.
Nah, ini informasi ini bagi Anda yang akan melintas dari kawasan Cawang hingga Pancoran, Jakarta Selatan.
Anda harus menyiapkan fisik dan juga mental ekstra karena akan menghadapi kemacetan parah terutama pada saat berangkat kerja, yaitu di pagi hari.
Di mana antrean kendaraan dan waktu tempuh yang lebih panjang itu merupakan dampak dari pembangunan proyek infrastruktur di kawasan ini.
Pembangunan proyek infrastruktur di ibu kota terus digenjot.
Di kawasan Cawang hingga Pancoran setidaknya ada dua proyek yang saat ini tengah dikerjakan.
Di kawasan Cawang ini ada proyek Light Rail Transit atau LRT yang tengah dibangun.
Dan di kawasan Pancoran ada pengerjaan proyek Jalan Layang Pancoran sepanjang 740 meter.
Saya akan mengajak Anda untuk melihat situasi arus lalu lintas di kawasan Cawang dan Pancoran yang terkena imbas.
Dari proyek pembangunan infrastruktur dan apa alternatif yang bisa dilalui oleh para pengendara.
Saya berangkat dari kawasan Cawang, Jakarta Timur pada pukul 8.30 pagi.
Kepadatan arus lalu lintas di jalur arteri sudah tampak saat saya berangkat.
Laju kendaraan semakin tersendat di Jalan MT Haryono karena selain banyaknya jumlah kendaraan yang melintas,
Ada sejumlah ruas di sebelah kiri jalan yang ditutup.
Imbas dari pembangunan proyek LRT.
Kepadatan arus lalu lintas semakin padat menjelang masuk kawasan Pancoran.
Jalan yang seharusnya 4 lajur menyempit menjadi 2 lajur karena jalur khusus Transjakarta.
Dan satu lajur arteri non-tol ditutup untuk pengerjaan proyek flyover Pancoran.
Sebelum ada proyek pembangunan flyover Pancoran dan proyek LRT,
Waktu tempuh dari kawasan Cawang ke Pancoran ini hanya sekitar 15.
Sampai 20 menit saja di pagi hari.
Tetapi saat ini sudah lebih dari 40 menit saya terjebak di dalam kendaraan.
Dan masih berada di kawasan MT Haryono, Jelang Tugu Pancoran.
Jika begini, hampir dipastikan saya akan terlambat.
Untuk mengurai kepadatan arus lalu lintas.
Sejak Februari lalu, separator busway dibuka sehingga bisa dilalui kendaraan umum.
Banyaknya kendaraan yang melintas.
Pada pagi hari.
Pembukaan jalur Transjakarta kurang efektif mengurai kemacetan.
Pas keluar Tebet aja situ.
Udah ke Tebet ya.
Soalnya di sini apa namanya ada penyempitan ini kayaknya nih. Ya. Perbaikan.
Pancoran, Kuningan. Oke.
Salah satu alternatif yang bisa dilakukan pengendara roda 4 adalah mengambil jalur tol dalam kota.
Dan menggunakan jalur kontraflow dari Cawang kilometer 1 hingga 700 sampai Semanggi kilometer 8 hingga 100.
Namun, kontraflow ini hanya berlaku pada pagi hari di jam tertentu.
Sementara kita pada saat weekday saja.
Senin sampai Jumat.
Kalau hari libur manakala memang terjadi hal yang tidak kita inginkan.
Misalnya tiba-tiba padat atau macet, kita bisa lakukan kontraflow.
Tapi untuk sementara ini yang kita lakukan adalah pada saat weekday saja, jam-jam kerja.
Proyeksi flyover Pancoran yang dimulai awal 2017.
Dengan anggaran pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Sebesar 156 miliar rupiah ini.
Direncanakan akan rampung pada awal tahun 2022.
Proyek ini bertujuan untuk mengurai kemacetan dari Cawang menuju Semanggi.
Data Jasa Marga mencatat,
Setiap harinya lebih dari 100.000 kendaraan melintas dari Cawang menuju Semanggi.
Mahardika Utama, Jakarta.